Ada gagal transaksi. Terus aku harus forward SMS. Bentar ya. Ih, jangan yuk.
Di forward. Jangan memberikan kode rahasia OTP atau one time password kepada siapa pun. Waspada jika ada yang meminta.
Tanya melalui SMS, aplikasi chat, maupun telepon. Jangan terjebak oleh situs palsu.
Menggunakan fitur penerusan panggilan atau call forwarding.
Karena pelaku kejahatan akan berusaha menjebak kita.
Untuk melakukan penipuan atau peretasan.
Yang dikenal dengan sebutan pengambil alihan kode rahasia.
Dan saldo uang elektronik atau m-banking Anda terkuras.
Segera hubungi call center uang elektronik atau m-banking terkait.
Untuk pengaduan dan penyelesaian.
Dan segera laporkan kepada pihak berwenang.
untuk menghubungi kode otp
Jadi selalu ingat ya, Yu.
Kalau ada orang yang tidak kita kenal.
Dan jangan pernah memberikan kode OTP.
Karena kode OTP itu sangat rahasia.
Jadi orang ini mau coba-coba tipu saya.